Polda Metro Jaya dan Polres Tangerang Selatan menangkap 6 pelaku penghasutan.
Dan pengeroyokan debt collector yang merampas mobil di kawasan Tangerang Selatan.
Selain 6 pelaku pengeroyokan, 3 orang debt collector yang merampas paksa mobil.
Turut diringkus lantaran memukul korban.
Peristiwa yang sempat viral di media sosial ini berawal.
Saat lima orang kawanan debt collector menghadang dan merampas mobil korban.
Untuk dibawa ke kantor leasing.
Tidak terima mobil miliknya diambil paksa, korban kemudian menghubungi rekannya.
Kawanan debt collector kemudian dihadang di Jalan Pahlawan Seribu, Rawabuntu, Tangerang Selatan.
Warga sekitar yang mendengar teriakan maling langsung mengeroyok para debt collector.
Peristiwa pengeroyokan direkam oleh salah satu tersangka pengeroyokan.
Hingga viral di media sosial.
Keenam tersangka pengeroyokan dijerat pasal 170 KUHP dengan ancaman 5 tahun penjara.
Sedangkan 3 debt collector dijerat pasal 365 KUHP dan pasal 262.
Tentang pencurian dengan kekerasan dan pemberatan dengan ancaman 9 tahun penjara.
Aksi kekerasan di jalanan juga terjadi di Jalan Desa Balungkendit, Situbondo, Jawa Timur.
Dalam rekaman, seorang polisi lalu lintas tiba-tiba mengejar seorang pemuda dan memukulinya.
Pemuda tersebut juga dibawa ke warung di pinggir jalan.
Tak lama kemudian, rekan korban pun datang.
Video yang kemudian diunggah langsung menuai beragam reaksi.
Warga menyayangkan arogansi sang polisi.
Korban mengakui melanggar lalu lintas karena motornya bodong.
Atau tanpa kelengkapan surat lalu lintas.
Akun medsos Polres Situbondo yang menanggapi video viral meminta korban melaporkan pemukulan ke Polres.
Namun hingga Senin siang, belum ada laporan dari pihak korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.